Wah, luar biasa nih, kabar baik sekali ya, apalagi tahun depan jadi tuan rumah mobil balap Formula E.
Wah, ini artinya Jakarta akan disorot oleh dunia ya.
Diam, diam, diam, diam, tiba-tiba aja ada berita ini luar biasa.
Tapi untuk mengkonfirmasinya nih, kita sudah tersambung via telepon dengan Gubernur DKI Jakarta, Bapak Anies Baswedan.
dari washington amerika serikat
Langsung nih ya kita menghubungi Pak Anies Baswedan.
Selamat pagi waktu Indonesia, Pak Anies.
Ya, alhamdulillah. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di Jakarta ya.
Wah, ini kayaknya Bapak baru pulang negosiasi nih tentang Formula E ini.
Ini betulan Pak, kita bisa jadi tuan rumah Formula E nih.
Tapi memang karena kompetisinya dengan banyak kota dan semuanya menyiapkan dengan baik.
Karena itu kita juga.
Menyiapkan ini dengan rapi.
Dan memang tidak banyak bicara.
Sampai seluruh proses.
Jadi dengan begitu.
Kita tertib dan di mata mereka.
Juga kita kredibel.
Dan alhamdulillah pembicaraan kemarin juga.
Kita ngobrolnya sampai nggak kerasa.
Mas Prabu, di sini.
Jadi kita diskusi itu.
Hampir 3 jam ya.
Tapi bukan karena alot.
Cuman karena banyak sekali ide-ide yang kita saling lempar.
Untuk dibahas sama-sama.
Jadi dari pihak mereka juga sangat.
Mereka tuh bilang.
Jadi saya bilang juga.
Tapi insya Allah di sesi berikutnya, jadi di tahun 2020 ini, di musim pertandingan yang berikutnya, Jakarta akan.
Pekerjaan, itu artinya lapangan usaha, dan kebanggaan juga untuk kita.
Karena insya Allah Jakarta jadi setara sama kota-kota megapolitan maju lainnya.
Jadi nilai ekonomi memang sangat besar ya Pak Anies ya.
Kalau begitu persiapannya kayak gimana Pak nanti untuk bisa menyelenggarakan event seperti ini?
Karena itulah kenapa banyak kota yang sebetulnya berharap untuk bisa juga menjadi tuan rumah.
Dan kita kerjakan ini seluruh tim ya, kerjanya bukan kerja pribadi saya.
Ini tim kita di Pemprov itu menyiapkan beberapa bulan ini.
Memang bekerjanya senyap, tenang, tertib.
Karena fase persiapan untuk mendapatkan status sebagai tuan rumah itu sendiri perlu keseriusan.
Nah, kemarin sudah disepakati Jakarta akan menjadi tuan rumah.
Beberapa minggu ke depan kita akan finalisasi mengenai waktunya dan detailnya.
Lalu sesudah itu mulai kita persiapan untuk penyelenggaraannya.
Jadi tapi ini saya pulang langsung persiapan penyelenggaraan kita mulai.
Ya, karena kami para wartawan juga gagal nih mengendus bahwa ada rencana ini, Pak. Ini merupakan.

Soalnya kalau yang begini ini, kalau sudah rame duluan.
Malah nanti kota-kota lain bisa melihat apa yang kita kerjakan.
Jadi kita semua rapikan semuanya dengan tata kelola yang benar.
Karena kita berurusan dengan sebuah institusi yang menomorsatukan governance.
Tata kelolanya tertib sekali.
Tanggal 8 kemarin mereka inspeksi jalan, Mas Prabu, di Jakarta.
Oh gitu. Jadi mereka sudah datang ke Jakarta.
Cek kualitas aspal kita, kualitas jalan kita, review rute-rute.
Meskipun belum diputuskan rutenya di mana.
tapi yang unik dari
Tapi yang unik dari
Formula E kan karena dia pakai jalanan dalam kota.
Tidak menggunakan sirkuit seperti yang lain.
Dia memang menggunakan jalan apa adanya.
Ya, ini di jalanan Pak ya, jadi artinya masyarakat juga bisa menonton langsung begitu.
Nah, pertanyaan berikutnya adalah nanti begini, Pak.
Masyarakat itu seperti apa nih, Pak?
Harus diedukasi untuk menyambut tamu-tamu yang akan datang.
pada saat Formula E 2020 ini berlangsung begitu.
Supaya bisa malahan memberikan dampak positif ya bagi eventnya.
Ya, betul. Dan alhamdulillah kita pernah menjadi tuan rumah yang baik.
Ketika Asian Games tahun lalu.
Dan itu modal yang cukup baik.
Masyarakat pun menyambut dengan antusiasme.
Jadi nanti juga begitu ada event pertandingannya sendiri.
Dan dalam pembicaraan kemarin juga kita bicara banyak mengenai potensi-potensi side event-nya.
Termasuk potensi untuk ada kegiatan.
Kegiatan dengan tamu-tamu dari dunia internasional.
Jadi kita bersemangat dan mereka ketika kita tunjukkan.
Apa apa saja yang bisa ditawarkan oleh Jakarta.
Mereka pun menjadi lebih bersemangat lagi.
Jadi kita apa ya kemarin itu saling apa ya bisa dibilang saling menyodorkan ide.
Dan merasa bahwa publik Jakarta itu publik yang sudah sangat siap.
Kami sampaikan kepada mereka bahwa Jakarta ini sedang dalam transformasi.
Kita sudah mulai dengan bis listrik.
Kita sudah mulai dengan pembangunan untuk transportasi yang lebih ramah lingkungan.
Kemudian kita juga punya tantangan.
Kota salah satu yang paling terpolusi.
Karena itu kampanye untuk.
Dengan adanya pertandingan balap mobil yang bebas emisi.
Dan tanpa ada pembuangan udara yang kotor.
Itu menjadi sesuatu yang akan membantu Jakarta.
Jadi saya sampaikan kepada mereka.
Bahwa ini melampaui sekedar urusan bisnis.
Ini adalah tentang pilihan ideologis.
Bahwa kita ingin kota kita menjadi kota yang lebih ramah lingkungan.
Dan kalau Anda datang ke kota kita,
Maka Anda akan membantu dalam usaha ini.
Dan inilah usaha untuk kemanusiaan.
Sebuah kota lebih bersih.
Artinya satu bagian dari dunia lebih bersih.
Dan harapannya juga masyarakat antusias.
Karena paling tidak kalau lihat respon sejauh ini.
Sehari ini positif sekali.
Nah, termasuk ini Mas Prabu, kita ngobrol hari ini.
Kan juga menunjukkan bahwa kita peduli.
Dan kita bersemangat gitu untuk menyambut.
Kita sama-sama sukses Pak.
Event ini Buat TV-TV juga pasti menarik nih, Mas.
Asalkan nanti CNN apa yang meliput ya.
Kita jadi makin gak sabar nih ya. Oke, Pak Anies.
Baswedan, terima kasih banyak Pak Anies.
Sudah berbagi di CNN Indonesia dan Trans TV.
Ini semoga sukses acaranya.
Selamat untuk Pak Anies, selamat juga untuk Pemprov.
Selamat juga untuk warga Jakarta.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.